Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Sejumlah video ajakan jihad beredar lewat media sosial dan aplikasi pesan di Garut, Jawa Barat.
Sejumlah pria tengah berjajar layaknya hendak sholat.
Dan seorang pria berperan sebagai imam di depan barisan.
Ia kemudian mengumandangkan ikamah yang biasa dibacakan sebelum sholat berjamaah.
Hal berbeda dalam penampilan jemaah dan lafaz yang diucapkan.
Lafaz ajakan sholat diganti menjadi ajakan jihad.
Jemaah juga mengepal tangan hingga membawa senjata tajam.
Meski belum diketahui lokasi pengambilan video, hal ini menuai kecaman pemuka agama.
Majelis Ulama Indonesia Cabang Garut, Jawa Barat menilai.
Mengganti lafaz ikamah adalah bentuk kesesatan.
Ia memastikan hukumnya haram, apalagi jika ditujukan untuk menentang.
Kan untuk melaksanakan sholat ya, terutama dalam komatnya. Ini bid'ah. Saya nyatakan ini bid'ah. Saya sampai hari ini belum menemukan dalil, ya. Maka bid'ah, bid'ah di sini. Bid'ah.
Dolalah tidak boleh dilakukan karena radikal itu sangat bertentangan dengan ajaran Islam. Kelihatannya ke arah sana.
Pihak MUI menduga video yang beredar merupakan aksi kelompok radikal.
MUI Garut juga memastikan ada kelompok radikal yang berbaur di tengah masyarakat.
Namun jumlahnya sedikit.
MUI mengimbau masyarakat untuk tidak mengikuti tindakan radikalisme ini.
Karena bertentangan dengan agama Islam.
MUI Garut juga mengharapkan aparat segera menindak.
Pelaku yang terekam dalam video ini untuk memutus tindakan intoleran di tanah air.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.